Berlin Energy Transition Dialogue 2023, di mana puluhan negara dunia datang untuk memberi komitmen dan menyatakan skenarionya untuk menuju energi baru terbarukan di masa mendatang.
Tapi bicara energi baru dan terbarukan tidak hanya soal bagaimana mendapatkan matahari, angin, dan energi lainnya.
Tapi bagaimana kita bisa memulainya, merawat keberlangsungannya, dan juga memastikan dampak negatifnya tidak lebih buruk.
Inilah Berlin Energy Transition Dialogue.
Tidak kurang dari 2.000 peserta, lebih dari 100 pembicara, delegasi menteri dan pejabat tinggi lebih dari 60 negara, dan sejumlah kepala negara menjadi bagian dari Berlin Energy Transition Dialogue 2019. So viele Vertreterinnen der Wirtschaft, der Industrie und der Gewohnheiten hinterfragt werden. Dass sicher Spielregeln.
Agenda tahunan ini adalah ajang diskusi perwakilan bisnis, akademisi, masyarakat sipil, bersama delegasi dan kepala negara.
Mereka menyelaraskan strategi untuk menuju transformasi sistem energi di seluruh dunia dan netralisasi iklim.
Sejumlah perjanjian bilateral akan diadopsi untuk mengintensifkan kemitraan iklim dan energi antara Jerman dan berbagai negara mitra.
Indonesia adalah salah satu mitra potensial untuk mewujudkan transisi energi dunia.
Indonesia has a lot of good natural resources, of course, and of course it's one of our goals to help Indonesia go away from coal.
To renewables, and we know that this is
dan kami tahu bahwa ini berharga jadi pemerintah jerman juga mempersiapkan untuk mengambil bagian dari harganya dan membantu
Have this Just Energy Transition Partnerships. We have this climate club helping to decarbonize the industry.
And these are initiatives by the government that are right now on the table. And of course, business and industry is there to help fulfill these promises. In.
Untuk mewujudkan cita-cita transisi global dibutuhkan lebih dari sekedar komitmen.
Delegasi Indonesia yang diwakili oleh Kemenko Maritim dan Investasi dalam agenda ini menyampaikan.
Bahwa Indonesia memiliki harapan implementasi transisi energi tidak hanya bertujuan mengurangi emisi, tapi juga menjaga pertumbuhan ekonomi negara.
Pertumbuhan ekonomi necessarily itu pasti butuh energi.
Nggak ada pertumbuhan tanpa energi gitu ya biasanya selama ini.
Cuman sekarang gimana caranya?
Energi itu emisinya nggak sebanyak yang standar.
Normatif ya kalau misalnya seperti yang saat ini.
Yang kita inginkan the best possible minds dan resources itu kita dapatkan supaya kita bisa melakukan transisi dengan baik.
Dan kalau Indonesia sukses, ini bisa jadi template untuk negara-negara lain.
Karena Indonesia ini cukup kompleks ya.
Kita harus optimis. Ini bukan pilihan ya.
Karena kita tahu sendiri bahwa.

Kalau terjadi lewat 1,5 derajat.

Ibaratnya akan terjadi dampak-dampak yang berbahaya.
Sementara itu, mengubah sumber energi fosil menjadi energi baru terbarukan tentu bukan tanpa resiko.
Sejumlah persoalan yang tidak dapat dihindari di antaranya adalah.
Hilangnya pekerjaan dari sektor energi fosil.
Rendahnya tenaga ahli energi terbarukan.
Eksploitasi sumber daya alam jenis lain untuk memasok kebutuhan produksi.
Dan konsumsi energi terbarukan, bahkan persoalan kesenjangan energi.
Namun di mata dunia, Indonesia mampu mengakselerasi transisi energi.
Karena memiliki interkoneksi dengan negara tetangga dan memiliki sumber energi yang unik.
There are very interesting interconnection projects in that area.
Singapore is buying energy from Cambodia, he wants also to buy from Indonesia. So be in part in this, all this is moving around.
Is in the interest of Indonesia. I think something that the minister is very convinced, and he wants to move towards energy transition dominated by renewables. I think Indonesia
Also has, I think, the fourth potential for geothermal in the world. So you have everything you need.
Mengubah sumber energi memang bukan perkara sederhana.
Tentu perlu ditanggapi dengan bijak.
Jangan sampai niat baik menghentikan energi fosil untuk keberlangsungan kehidupan.
Justru menjadi peluang cerdik pihak tertentu untuk meraup untung sepihak.
Yogi Tujuliarto, Berlin, Jerman.